Layanan transportasi public light rail transit atau LRT rute Kelapa Gading Rawamangun.
Mulai Jumat sore resmi terintegrasi dengan layanan bus Transjakarta rute Rawamangun Dukuh Atas.
Terintegrasinya kedua layanan transportasi publik ini diharapkan dapat memudahkan aktivitas warga.
Layanan dua transportasi publik ini terintegrasi seiring selesainya pembangunan jembatan Skybridge tahap 1.
Yang menghubungkan LRT dengan bus Transjakarta.
Warga yang ingin menikmati layanan integrasi LRT dengan Transjakarta hanya membutuhkan kartu Jaklingko.
Yang bisa digunakan di semua perjalanan.
Perjalanan dengan rute LRT Kelapa Gading Rawamangun dilanjutkan dengan bus Transjakarta rute Rawamangun Dukuh Atas.
Hanya dikenakan tarif sebesar Rp3.500.
Diperkirakan waktu tempuh dari Kelapa Gading menuju Dukuh Atas kurang dari
Jam. Tadi kita sama-sama tes jalan dari halte.
Transjakarta menuju sini 6 menit.
Dari sini menuju Mall Kelapa Gading, Stasiun Boulevard Utara, 9 menit.
Jadi 15 menit.
Koridor 4 Rawamangun menuju ke Dukuh Atas 35 menit.
Jadi kalau kita lihat 50 menit masih di bawah 1 jam.
Itu target yang akan kita lakukan dan akan saya yakin tercapai.